Ih, bagus ya, bersih. Jadi pengen.
Makanya Potati buruan beli.
Mumpung lagi ada promo akhir tahun.
Dapat cashback bisa sampai 3 jutaan.
Saya permisi dulu ya, Ani. Makasih ya.
Dih, lama-lama gue prihatin sama si Naim.
Kayaknya si Mai kagak mau sama si Naim.
Padahal Naim udah kelamaan hidup sendiri.
Butuh orang buat nemenin.
Lah, emang lu apa?
Kan saya juga sama, udah lama hidup sendiri.
Butuh orang yang nemenin.
Pohon beringin numbuhnya kedongdong.
Kalau ada yang mau nemenin.
Gue juga mau dong.
Kalau enggak kencing di atas genteng yang dibakar.
John, emang semua yang ada di internet pasti benar?
Nih, bapak saya mah pasti tahu atuh obat yang jerihen.
Sama aja, emang bapak kamu udah pasti bener.
Bapak lagi di rumahnya Haji Murod.
Kan kalau di kampung mah obatnya kalau jengjeriheun itu suka minum rebusan daun kumis kucing.
Kan banyak di Sukabumi, Tis.
Kalau obat jengjerin apa ya?
Jeung jeriheun kalau kata orang sini mah anyang-anyangan.
Ikat aja jempol kakinya pakai karet.
Kalau gitu ntar dicoba dua duanya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Kata bapak saya pakai rebusan daun kumis kucing.
Ya pasti bener Haji Murud lah, ikat jempol kaki.
Ih, beneran bapak saya tuh pakai rebusan daun kumis kucing.
Rebusan daun kumis kucing.
Rebusan daun kumis kucing.
Rebusan jempol kaki.
Yang jualan herbal kumis kucingnya online, Potati.
Jadi Potati transfer terus nanti dikirimin ke rumah Potati.
Oh, bisa nyampe hari ini?
Ih, paling cepet juga besok, Pok.
Ya udah, Potati cari sendiri aja.
Di pasar mungkin ada.
Di pasar ya?
Yaudah deh kalau gitu makasih ya.
Handphone baru ya?
Iya, soalnya aku suka banget sama desainnya.
Elegan, terus kameranya juga keren.
Aku mau dong di foto.
Ih, bagus ya.
Makanya Potati buruan beli.
Mumpung lagi ada promo akhir tahun.
Dapat cashback bisa sampai 3 jutaan.
Saya permisi dulu ya, Ani.
Assalamualaikum Bang Harun.
Bang Harun ada, Mbak Isah?
Kan tadi perginya sama Bang Ojak.
Saya udah pulang.
Maaf, saya boleh numpang kamar mandi lagi nggak ya?
Nanti jangan lupa bekasnya disiram ya.
Mertua lu ada?
Ada, Pak Haji.
Mari silakan masuk, Pak.
Lu masih sakit, Im?
Pak Aji sama Pak Odi masih lama nggak di sini?
Memangnya kenapa, Mbak?
Kemarin Surti udah bikinin kopi.
Tapi udah keburu pulang duluan.
Udah sana bikinin.
Makasih ya, Mbak Isa.
Oh, Neng Ineke masuk.
Gini, Ineke gak enak sama Mas Pur.
Kemarin Mas Pur bela-belain DP rental mobil 150 ribu.
Ih, Mas Pur hebat.
Tapi Ineke jadinya pakai mobil Kang Amin.
Ineke mau balikin duitnya, Mas Pur nggak mau.
Emangnya Neng Ineke nyuruh Mas Pur buat nyariin mobil?
Mas Pur yang maksa cari sendiri.
Ineke nggak tahu Mas Pur nyariin mobil.
Ya udah, gak usah dibalikin aja uangnya.
Kan yang salah Mas Pur.
Aduh, Ineke gak enak. Ih, enak.